Menurut Jocelyn, ia butuh waktu sekitar 2 jam.
Bukan manusia yang sempurna.
Tentunya belajar bareng diikuti dengan prokes protokol kesehatan ketat ya Pak selama berlangsung.
Saya ingin ngasih gambaran dulu bahwa di Piala Dunia Asia ini yang lolos tuh nanti bukan hanya juara dan runner up ya.
Karena memang timnas juga membutuhkan dana yang cukup besar.
Sementara kerupuk kulit harganya sedikit lebih mahal.
Manajemen waktu masih menjadi tantangan terberat bagi Prastawa hingga kini.
Kemudian kami larikan juga keliling lapangan sini, Mbak.
Bahwa para penyerang mengepung sekolah.
THR tuh katanya tanggal 19 ya.
Tapi tentu tak ada gading yang tak retak ya.
Cuma boleh mainnya di tim papan bawah gitu.
Jadi start dari Bogor, kemudian ke Jakarta, Kelapa Gading.
Data di Dinas Pendidikan Ponorogo selain SDN Jalen, sekolah lain, SDN Munggu 2, Kecamatan.
Jadi gue masih bayi gitu. Heeh.
Kamu harus mengganti hal itu.
Apalagi bagi Anda yang memiliki resiko cedera yang tinggi.
Atau mungkin kendaraan roda dua dan lain-lain.
Tapi kemudian tidak dilakukan di depan orang yang dites.
Hantaran punya penamaan berbeda beberapa daerah.
Yang kami lampirkan dalam permohonan kami adalah bukti-bukti terbaru yang dilaksanakan atau yang dilakukan penelitiannya secara
Sekolah basket, ini sekolah basketnya tiap hari kan seneng aja gitu.
Pilihan kami, siaran favorit.
Di Jakarta harus ikut aturannya ya.
Hanya aku pernah sekali semifinal ke Jurnas.
Untuk WhatsApp dan Telegram.
Dan gue pernah kayak dulu kan setiap gue main standing basket selalu ditonton bokap. Oke.
Apa yang dibuat oleh agenda setting netizen-netizen.
Kayak Kak Pras nggak boleh poin lebih dari 10 poin gitu misalnya.
Kurang lebih 1 jam lah ya.
Seperti judul kita malam hari ini.
Ya sebenarnya tidak mutlak-mutlakan harus 100% ya.
Biasanya pula, penginapan yang ditawarkan harganya murah, karena umumnya ditawarkan untuk kelas backpackers.
Dengan jumlah pemanfaatan dibatasi hingga 800 ribu ton.
Gedein badan, gedein badan. Alhamdulillahnya lah lumayan lah naik beberapa.
Habis ini pasti tetap ada informasi-informasi di mana Ganjar balihonya dicopot.
Atau dipakai oleh organisasi tertentu.
Obor yang dipegang kedua maskot menunjukkan semangat yang kuat.
Kansa berpengaruh ternyata ya.
Karena menurut kepala sekolah gue sama Gofar terlalu produktif.
Di bawah harga produksi mereka begitu, biaya produksi mereka.
Jadi apa sistemnya buka tutup ya sekarang buat bantuan ini?
Pemahaman masyarakat mengenai potensi bencana dan bagaimana menyikapinya harus terus dibangun.
Berbagai daerah di Indonesia seperti Surabaya, Bandung, dan juga daerah lainnya.
Bagaimana nanti langkah ke depan dengan adanya enggan petani untuk bertanam atau bercocok tanam hingga kini.
Sebaiknya diteruskan ketika sedang menjalankan ibadah puasa.
Fasilitas yang bisa untuk membawa jamaah dari sini.
Ibu, kalau boleh saya tanya sendiri untuk tahun ini.
Menarik. Lucu banget kainnya berbentuk bunga kayak gini, jadi pengen dikasih seserahan deh. Nah, buat yang sedang cari seserahan, ini sebenarnya nggak usah susah-susah, tinggal bawa barangnya ke sini.
Udah jangan ngarep tinggi-tinggi dah sama dia dah.
Penghasilannya tuh harus 15 juta rupiah per bulan, Mas Yuda. Nah, pertanyaannya, Anda memang punya penghasilan sebesar itu enggak? Kalau penghasilannya tidak sebesar itu, maka alternatifnya mencari rumah yang harga lebih rendah.
Kak, tapi gue penasaran deh.
Jadi ajang untuk Dila sebagai petenis pro cari modal ya.
Kalau nggak atletnya yang saya tahu nih.
Jadi namanya kalau udah 5 jam pakai lagi.
Beberapa perhelatan olahraga telah menanti atlet-atlet Indonesia di tahun 2020.
Idealnya, tikus makan sekitar 10 hingga 15% dari bobot tubuhnya.
Begitu ya. Baik misalnya pendidikan, infrastruktur,
Chef Fauzi, ini boleh tahu nggak Chef kalau di sini itu menu spesial Ramadannya apa?
Bulan dan mereka datang ke sini untuk membawa hasil tangkapannya.
Umur saya udah 55 tahun.
Sudah ada anggota DPR dari P3 itu 2 orang.
PT-PT masih menjadi pilihan alternatif warga.
Kelompok Lampung tuh apakah memang mereka punya nama Lampung sendiri?
Mungkin lebih terbuka.
Usai melaksanakan ibadah haji, tim Bea Cukai Makassar menyimpulkan bahwa perhiasan tersebut hanya menyerupai emas alias imitasi.
Jadi berbeda dengan sentimen negatif yang kesannya batu bara udah kiamat.
Oh, makan sambil kena kereta.
Apa Afuts atau apa anak basket doang yang paling bagus. Iya sih.
Yang lain-lain misalnya aturan makan yang baik.
Jadi pas gue lagi siangnya lagi makan,
Khusus bukan nembak juga sih, mungkin dari yang lain juga ada yang gitu.
Bagi sejumlah orang tua, tinggi badan anak merupakan sesuatu yang harus diperhatikan.
Rumah Sakit Indonesia di Gaza menjadi salah satu tempat menampung korban.
Dan nanti kalau transfer teknologi ini jalan dari dokter-dokter di luar negeri, kita akan punya kualitas dokter yang lebih baik lagi.
Pengalaman itu tentunya juga beralasan.
Kawasan Kea-Kea di Jalan Kembang Jepun dipercantik.
Nah, ini ada perbedaan yang cukup signifikan.
Namun kita bisa lihat sendiri di sini, Anda bisa lihat bagaimana situasinya sempit.
Nah, karena itu alami seperti itu, dan kegiatan-kegiatan pembangunan IKN atau infrastruktur akan berbatasan.
Karena menurut pengamatan kami yang memang cukup serius mengamati kebocoran data di Indonesia.
Kalau secara karakter ya.
Tapi setiap bulan dia akan menarik sejumlah uang yang memang sesuai dengan pengeluaran wajib bulanan dia.
Jadi mengusung keberlanjutan Pak Mahfud dan juga Mas Ganjar tidak akan merevisi Undang-Undang Cipta Kerja ya?
Sesuai fakta dan bukti buktinya.
Bagaimana kondisinya sejauh ini, Pak? Jalur mana saja yang terdampak?
Tapi saya nggak terima gitu kalau David diperlakukan seperti itu.
Mulai dari rutin mengompres mata hingga menutupnya menggunakan make up concealer sebelum bepergian.
Yang Ragunan juga ada berarti timnya masih ada nggak sih?